Anda pasti sudah tak asing dengan rujak.
Makanan tradisional ini biasanya terbuat dari berbagai macam sayuran atau buah.
Kemudian dibumbui kuah dengan campuran cabai yang khas.
Masing-masing daerah memiliki kuliner rujaknya sendiri.
Di Jakarta, ada satu kuliner rujak Betawi yang terinspirasi dari kuliner Tiongkok.
Rujak ini terdiri dari sotong kering atau ikan nus.
Selada, timun, mie telur, kentang rebus, dan saus kacang.
Juhi sendiri merupakan soto yang difermentasi dengan garam.
Dipotong melebar dan dibakar hingga kering.
Suiran juhi kemudian ditaburkan di atas rujak.
Sebagai pelengkap, kerupuk emping atau kerupuk mie kuning.
Bisa menjadi pilihan untuk disantap.
Kota Medan, Sumatera Utara juga memiliki rujak yang khas.
Namanya Rujak Brian.
Rujak ini menggunakan kuah kental atau saus dari mangga kuini dan cabai merah.
Mangga kuini yang masak di pohon inilah yang menjadi kunci dari rujak Brian.
Rujak Braya merupakan hasil kreasi keluarga Merik Salim.
Yang mulai dipasarkan di Kota Medan sejak.
2015. Dengan cepat rujak ini.
Mendapat sambutan dari para wisatawan dan kerap dijadikan oleh-oleh.
Rujak Brian berisi beragam buah seperti nanas, mentimun, bengkoang, pepaya mengkal,
Aneka buah ini kemudian dijadikan manisan dengan tambahan sedikit cuka.
Sebelum disantap, ada baiknya rujak disimpan di lemari pendingin terlebih dahulu.
Karena rujak ini cocok dinikmati dalam keadaan setengah beku.
Rujak buah juga tersaji di Kota Malang, Jawa Timur.
Rujak serut atau yang dikenal dengan nama rujak gobet.
Bisa Anda temui di warung rujak Abi Ozo di Jalan Priyo Utomo.
Hampir setiap hari, warung ini ramai didatangi pengunjung.
Rujak serut yang disajikan di warung milik Sukirno ini terdiri dari bengkuang,
Untuk sausnya cukup mencampur bahan-bahan dasar yang terdiri dari kacang goreng,
Terasi, garam, gula merah, serta pisang batu.
Rujak gobek biasanya disajikan pada acara-acara khusus.
Seperti tradisi telonan atau tingkepan ibu yang sedang hamil.
Di Surabaya, Jawa Timur ada rujak unik yang menggunakan bahan utama tidak biasa.
Yakni cingur alias mulut sapi.
Penjual rujak cingur yang terkenal terletak di Gunung Anyer, Surabaya Timur.
Selain cingur yang sudah direbus matang, elemen dasar menu ini adalah petis.
Petis adalah sejenis pasta dari olahan ikan atau udang yang banyak ditemui di Surabaya dan Madura.
Aromanya tajam dan biasanya berasa gurih dengan sedikit manis.
Meski sekarang ada beberapa modifikasi,
Umumnya, pembuatan rujak cingur cukup standar.
Bahan-bahannya tentu saja cingur, ditambah beberapa sayuran seperti tauge dan kangkung.
Ada juga tambahan potongan buah bengkoang, nanas dan timun sebagai sensasi rasa segar.
Agar lebih mengenyangkan, ditambahkan pula lontong serta tahu dan tempe goreng.
Semua bahan dicampur dengan petis dan air asam jawa untuk mengatur kekentalan.
Rujak cingur dianggap paling cocok untuk makan siang.
Karena itu, banyak warung biasanya mulai buka sejak pukul 10 pagi.
Hingga menjelang sore.
Secara garis besar, rujak mempunyai kearifan tersendiri.
Di setiap daerahnya dan menjadi makanan sosial.
Di Jawa kan biasanya rujak bisa macam-macam, rujak yang pakai petis.
Seperti rujak cingur, itu benar-benar khas di Jawa Timur.
Yang lain adalah rujak buah yang banyak di.
Sausnya pakai cocolannya pakai gula aren.
Dengan cabai, dengan terasi, atau segala macam versinya dengan kacang.
Hanya memang tiap tempat itu punya kearifan sendiri-sendiri rujak, tentang rujak gitu.
Di kala senggang, rujak bisa menjadi makanan pilihan yang pas untuk disantap bersama-sama.
Sensasi asin, manis, dan asam dapat dirasakan dalam satu makanan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.